Pangan sebagai kebutuhan dasar dan salah satu hak asasi manusia.
Mempunyai arti dan peran yang sangat penting bagi kehidupan suatu bangsa.
Ketersediaan pangan yang lebih kecil dibandingkan kebutuhannya.
Dapat menciptakan ketidakstabilan ekonomi.
Ketersediaan pangan yang dapat dijangkau berbagai pihak.
Mampu ikut menjaga stabilitas ekonomi nasional di tengah dinamika global.
Maka dari itu, ketahanan pangan perlu menjadi fokus untuk ditingkatkan.
Dengan mewujudkan pangan yang berdaulat dan mandiri.
Demi mewujudkan kebijakan penguatan ketahanan pangan nasional.
Pemerintah membentuk Badan Pangan Nasional.
Melalui penerbitan Perpres nomor 66 tahun 2000.
Lembaga ini diberikan kewenangan terkait dengan pengelolaan cadangan pangan pemerintah.
Pelaksanaan kegiatan stabilisasi pasokan dan harga.
Penguatan sistem logistik pangan.
Pengentasan wilayah rentan rawan pangan.
Pengembangan penganekaragaman pangan.
Dan pengembangan potensi pangan lokal.
Keberadaan badan pangan menjadi sangat penting.
Apalagi pada situasi bencana global.
Setiap negara berusaha.
Kuat tenaga mempertahankan ketahanan pangannya.
Kehadiran badan pangan ini setidaknya menunjukkan kemauan pemerintah.
Menjalankan amanat undang-undang untuk mengurus persoalan pangan lebih baik.
pemerintah harus memiliki kekuatan yang lebih baik

pemerintah harus memiliki kekuatan yang lebih baik
Bulan suci Ramadan ini tentu saja permintaan terhadap kebutuhan pokok semakin meningkat.
Oleh sebab itu penting bagi pemerintah untuk memastikan bahwa stok bahan bahan pokok kita.
Khususnya bahan pokok pangan.
Nah, bagaimana saat ini kondisi dari stok pangan di Indonesia?
Dan tentu saja kita ingin mengetahuinya strategi bagi pemerintah Indonesia.
Untuk memastikan bahwa dalam urusan pangan itu Indonesia itu tetap mandiri.
Tetap memiliki kedaulatan.
Dan tentu saja tetap bertahan bagaimanapun kondisi yang terjadi di dunia.
Apalagi sekarang di Eropa khususnya ada ancaman krisis pangan.
Dan tentu saja tantangan seperti perubahan iklim dan cuaca ekstrim juga pasti merupakan sesuatu yang perlu kita perhatikan.
Desi Anwar kali ini ditemani oleh Kepala Badan Pangan Nasional Pak Arief Prasetyo Adi.
Pak Arief, apa kabar?
Alhamdulillah sehat, Mbak Desi.
Dan Pak Arief, kalau kita bicara dengan pangan, ini salah satu topik favorit saya.
Saya sudah banyak sekali dan sering sekali mewawancarai khusus dengan pangan.
Karena bagi saya ini apa pun ya situasi ekonomi, tapi kalau kita tidak bisa ya memenuhi kebutuhan pokok prinsip ini.
Perekonomian negara apa pun itu tentu saja tidak bisa berdaulat, tidak bisa bertahan.
Dan apalagi sekarang ini di Indonesia biasanya pada dekat-dekat.
Peak season, mau Lebaran dan lain sebagainya, juga ketersediaan pangan ini semakin lama semakin meningkat.
Tapi sebelum kita masuk ke situ ya, Badan Pangan Nasional, nah ini suatu lembaga yang baru.
Mungkin bisa cerita sedikit ya.
Saya sering wawancara itu Menteri Pertanian khusus mengenai ya yang berkaitan dengan production dari hulunya.
Di situ juga ada ya Bulog ya, di situ biasanya urusan beras, padi dan lain sebagainya.
Dan juga Menteri Perdagangan untuk masalah impor dan juga pangan.
Badan Pangan Nasional ini persisnya apa dan dibentuk untuk apa dan kenapa ya kira-kira?
Iya, terima kasih Mbak Desi.
Yang pertama, Badan Pangan Nasional ini sebenarnya amanah undang-undang.
Nomor 18 Tahun.
2012. Sudah cukup lama sebenarnya.
Kemudian Pak Presiden membuat Perpres nomor 66 tahun 2000.
Jadi udah cukup lama, dari 12 ke 2.
Kemudian berikutnya saya dilantik menjadi Kepala Badan Pangan Nasional oleh Pak Presiden di Istana Merdeka 21 Februari 2000.
Di mana pada saat itu saya menyampaikan secara khusus bahwa Badan Pangan Nasional ini nggak bisa bekerja sendiri.
Tentunya perlu kerjasama dari stakeholders pangan ya.
Mulai dari kementerian lembaga, kemudian BUMN di bidang pangan, kemudian berikutnya lagi private sector.
Kemudian asosiasi asosiasi di bidang pangan.
Iya, tentu saja petani juga, konsumen juga.
Betul. Jadi bicaranya secara komprehensif end to end. Nah.
Pada waktu dilantik itu beliau setelah itu one on one menyampaikan kita mau apa ya Pak Arief gitu ya.
Jadi yang pertama, Badan Pangan ini perpresnya satu deputi itu berbicara mengenai ketersediaan dan stabilisasi pangan.
Jadi di tempat saya ada 4 eselon 1.
Yang pertama adalah Sestama, kemudian ada Deputi 1, Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan.
Yang kedua adalah kerawanan pangan dan gizi.
Yang ketiga adalah penganekaragaman konsumsi dan keamanan pangan.
Jadi kalau orang bicara stok, ketersediaan, harga naik, harga turun, itu sebenarnya baru sepertiga.
Baru sepertiga, yang lain Masih ada dua lagi. Ya.
Nilai gizinya.
aksesnya juga ini
Aksesnya juga ini.
Ya, nanti mungkin kita bisa stunting, kemudian bicara obesitas. Ke depan obesitas.
Tidak boleh terlalu gemuk, tidak boleh terlalu kurus ya.
Mesti bagus lah badan kita.
Gitu ya. Nah, nanti itu gizi nanti kita sepakat lah harusnya ke depan nggak berbasis karbo lagi.
Tetapi kombinasi antara protein dan lain-lain.
Variasi itu sangat penting. Jadi
Jadi Badan Pangan Nasional ini saya lihat ini kan kalau di Indonesia apalagi kita selama ini selalu bangga.
FAO, dan terakhir Indonesia juga 3 tahun berturut-turut surplus.
Tapi dalam urusan beras.
Nah, karena itu kan pangan itu salah satu dari pangan itu yang kita urusi ya.
Tapi Badan Pangan Nasional ini kan sebenarnya kan lumayan ya.
Cukup banyak variasi jenis jenis pangan yang menjadi wewenang oleh Badan Pangan.
Jadi di Perpres itu memang disebutkan bahwa Badan Pangan ini ada pendelegasian kewenangan dan juga kuasa.
Dari Menteri Pertanian, kemudian dari Menteri Perdagangan dan Menteri BUMN.
Jadi misalnya mengenai cadangan pangan pemerintah, penentuan harga pembelian, harga penjualan yang tadinya di Kemendak sekarang sudah di Badan Pangan.
Kemudian penugasan Perum Bulog dari Menteri BUMN, dari Pak Erick juga sudah dialihkan ke Kepala Badan Pangan Nasional.
Jadi misalnya kalau kita punya kalkulasi kebutuhan beras satu tahun sekitar 30 juta ton.
Bulog itu harus meng-offtake berapa.
Kemudian stok levelnya berapa.
Nah, itu penugasan dari Badan Pangan.
Jadi sebenarnya kan mengambil alih bagian-bagian yang sangat krusial.
Tapi ini tidak tumpang tindih.
Sudah satu tahun ya di sini. Selama ini koordinasi khususnya tadi yang disebut dengan Kementerian Pertanian, misalnya Perdagangan, Bulog, itu tidak ada inilah challenges atau.
Kalau challenge ada tentunya.
Ini kan sekat-sekat sendiri kan yang harus.
Kalau challenge ada, Mbak Des.
Tapi pada waktu pembentukan Perpres.
Itu biasanya ada proses namanya harmonisasi.
Jadi point by point itu dibahas oleh kementerian lembaga terkait.
Jadi tidak boleh ada tumpang tindih.
Jadi kalau dia nanti bentuknya peraturan menteri itu pasti akan kalah dengan perpres.
Karena perpres itu lebih tinggi.
Sehingga nanti peraturan menteri peraturan menteri itu dicabut.
Misalnya mengenai harga eceran tertinggi.
Tadinya Menteri Perdagangan yang membuat.
Hari ini harga eceran tertinggi dari Badan Pangan.
Jadi sudah dipatok gitu.
Jadi kemarin sudah selesai dengan HPP, harga pembelian pemerintah.
Kemudian berikutnya harga eceran tertinggi.
Itu semua sudah di Badan Pangan sekarang.
Jadi udah ada harmonisasi.
Kemudian berikutnya lagi memang tantangan kita ke depan ini membangun ekosistem.
Kalau yang kita dengar saat ini, kok Lebaran sama.
Kemudian keluhannya tiap tahun sama.
tahu teluhannya tiap tahun sama
Ekosistemnya ini belum diperbaiki.
Kalau kita sering sebut bisa closed loop, bisa connectivity. Ya.
Ini sekarang ada di Badan Pangan.
Jadi dari hulu ke hilir itu sebenarnya kan.
Production ada di Kementerian Pertanian.
Untuk neraca balance itu ada di Kementerian Perdagangan.
Badan pangan itu pasca panen, post harvest, inbound, processing, logistik, penyimpanan, pendistribusian, sampai dengan
End customers.
Nah, itu ada di Badan Pangan Nasional.
Tapi dalam satu tahun ini kira-kira apa yang sudah di achieve dan yang kita bisa rasakan.
Dan juga kita dalam ini bulan ya, peak season, di mana kebutuhan pangan itu sangat-sangat penting dan.

Jadi yang pertama, kalau kita bicara pangan itu nomor satu adalah neraca.

Neraca pangan ini sebelumnya memang menjadi isu strategis gitu ya.
Karena setiap lembaga kementerian itu punya hitungan.
Sehingga kalau saya kembalikan kepada perintahnya Pak Presiden bahwa kita harus punya satu data nasional.
Dalam hal ini adalah BPS.
Kalau kita merefer ke BPS, nanti akan sama standarnya.
Tinggal kalau nanti mengenai akurasi dan lain-lain kita bisa bicara dengan metode dan lain-lain.
Dan ada itu datanya.
Sekarang misalnya ada data untuk stok pangan, khususnya ada yang 9 pokok ini yang di bawah wewenang Badan Pangan Nasional.
Bagaimana? Bisa satu persatu?
Jadi BPS itu salah satu sumber ya dari perumusan data yang disiapkan oleh Badan Pangan Nasional.
Jadi Badan Pangan Nasional itu mulainya adalah membuat neraca, ending balance tahun 2022 ke 2023 itu berapa ya saldonya gitu ya.
Dia harus nyambung seperti ini, Mbak, kalau stop.
Stok itu nggak boleh begini.
Stok itu harus nyambung begini.
Nah, tinggal kita mau menentukan.
Buffer stoknya berapa, untuk berapa lama.
Sehingga begitu neraca pangan ini selesai, sebagai contoh beras.
Beras itu kebutuhan setahun 30 juta ton.
Kemudian rata-rata satu bulan berarti 2,5 juta ton.
Sangat aneh kalau kita itu masih berdiskusi mengenai impor tidak, stok kurang atau enggak gitu ya.
Jadi sebenarnya kita bisa melihat dan bisa memproyeksikan.
Membuat plan ya dalam setahun itu kalau kami di private sector dulu ya, itu sangat mudah.
Jadi satu tahun keperluannya berapa.
Kalau barang ini nomor satu di Indonesia, ya berarti kita memprioritaskan produksi dalam negeri.
Jadi kita mesti ngerti nih, setiap bulan potensi panen di daerah mana berapa banyak.
Karena kalau ada kejadian luar biasa seperti banjir itu akan.
Sehingga berapa stok yang harus dimiliki pemerintah, berapa cadangannya, potensi panen di mana, kapan.
Nah, itu menjadi penting.
Kemudian untuk produk-produk yang masih tergantung dari luar negeri.
Misalnya daging ayam, daging sapi, kedelai.
Kemudian bawang putih, gula konsumsi.
Ini masih tergantung dari impor.
Ini kita akan confirm dengan teman-teman Kementan.
Kalau produksinya itu mencukupi, mencukupinya sampai kapan?
Kalau kita bicara kedelai, produksinya sekitar 350 ribu ton.
Dari kebutuhan 2,5 sampai 3 juta ton satu tahun.
Jadi kalau demikian berarti harus sudah diatur.
Berapa rekomendasi teknis ya dari teman-teman Kementerian Pertanian itu harus kita kawal.
Kemudian setelah itu kalau memang memerlukan ketersediaan dari luar tadi, berarti Kementerian Perdagangan harus membuat menyetujui persetujuan importnya, PI-nya.
Untuk beras, hari ini saya mau sampaikan ke Mbak Desi bahwa stok kita stok terjelek.
Karena Bulog hanya punya stok sekitar 220 ribu ton hari ini.
dari kapasitas gudang tiga tujuh puluh lima juta ton

Kita menghadapi ini ya, memastikan bahwa kebutuhan pertama itu terpenuhi karena permintaan pasti meningkat, sehingga buffernya ini juga harus mencukupi.
Kedua, dari segi harganya juga tidak melonjak sehingga tidak terjadi inflasi karena ini akan sangat merugikan tentu saja.
Ketiga, memastikan juga para petani ini juga mendapat harga yang fair.
Nah, ini bagaimana ini?
Itu kerennya presiden kita dan Badan Pangan.
Jadi Pak Presiden dalam beberapa kesempatan saya mendampingi beliau panen raya, panen di Kebumen, panen di Ngawi, kemudian ke Sragen gitu ya.
Beliau menyampaikan bahwa pemerintah ini harus bisa merumuskan ya, harga wajar di tingkat petani peternak.
Harga wajar di penggiling padi.
Di pedagang.
Harga wajar di tingkat konsumen.
Dan memastikan tidak ada permainan di pasar yang biasanya terjadi.
Ya, sehingga kita rumuskan namanya HAP, harga acuan pembelian.
Kalau di beras ada namanya HPP, karena khusus ya, harga pembelian pemerintah yang biasa kita buat itu nanti kita berikan ke Bulog.
Jadi harga ini.
Subsidinya lah istilahnya bagi atau.
Bukan, ini harga floor price.
Jadi berapa biaya produksi dari petani ya.
Misalnya fertilizer, HOK, hari orang kerja, kemudian bagaimana mengatur ada biaya irigasi, ada biaya benih. Ya.
Kemudian ada biaya sewa lahan.
Itu didetailkan satu persatu.
Jadi Badan Pangan itu mengundang asosiasi-asosiasi perwakilan petani, AKTI, Serikat Petani Indonesia, KTNA, itu kita undang semua.
Ya, mereka memberikan penghitungan mereka, BPS, Kementerian Lembaga, Kementan, Kemenko Perekonomian, BPS, semuanya memberikan.
Kemudian Badan Pangan juga punya hitungan.
Memang seru ini, Mbak.
Pada saat komponen misalnya hari orang kerjanya 30.000 per hari, angkanya akan berubah.
Pada saat 100 ribu per hari akan berubah.
Jadi lihat daerahnya.
Sama, itu baru HOK.
Sekarang bicara sewa lahan.
Ada yang sewa lahannya itu 8 sampai 12 juta di Kerawang.
Ada yang hanya 5 juta.
Ada yang 2-3 juta seperti di Sumbawa.
Ada yang tidak bayar.
Karena memang tanahnya sendiri.
Rupanya pas kita hitung.
Untuk yang punya sawah sendiri.
Itu bisa punya margin 45 sampai 50%.
Jadi variabelnya bisa tinggi sekali.
Iya, betul. Makanya.
Kalau yang memiliki lahan itu ya memang diuntungkan.
Tetapi kalau yang lahannya sewa, apalagi.
Daerah yang dekat-dekat perkotaan.
Itu memang sewanya tinggi.
Nah, ini kita harus mencari balance-nya.
Mungkin usulan dari teman-teman asosiasi petani itu segini gitu ya.
Atau seginilah gitu ya. Ada.
Ada beberapa variasi.
Tetapi harga pembelian pemerintah sesuai Permendag yang lama.
Sebelum ada Badan Pangan, nomor 24 tahun 2020.
itu angkanya empat dua ratus
4.200 gitu ya. Jadi gapnya lumayan.
Nah, Badan Pangan itu menghitung angkanya berapa.
Kemudian kita sampaikan bahwa.
Kita tidak bisa memuaskan seluruh pihak 100%.
Misalnya kalau penggilingan padi.
Konsumen pengennya murah terus.
Sebenarnya kalau masyarakat itu paham.
Begitu mereka harganya minta di bawah 24.000.
Peternak itu rugi.
Sehingga kita harus sampaikan.
Juga mengedukasi semua lini.
Pada saat petani dibeli harga rendah.
Tapi pada saat petani harganya terlalu tinggi.
Konsumennya kasihan.
Sehingga ini perlu keterbukaan.
Diskusi mencari solusi terbaik end to end.
Nah, itu tugas Badan Pangan.
Kembali ke pertanyaan ini.
Bagaimana sih potret dari stok pangan kita.
Dan apakah mencukupi?
Karena ini masih sebenarnya masih belum terjawab 100%.
Tapi yang jelas itu kalau harga ini.
Ini kan bukan hanya.
Kita kan tidak hanya mendapatkan pangan hanya dari Indonesia.
Kalau kita ke supermarket.
Itu kan bisa dikatakan itu satu rak itu tuh mungkin 75 atau 80% itu import.
Dan bisa saja jauh lebih murah.
Sehingga aspek competitiveness kan di sini.
Nah, ini kalau kita mau supermarket minded dalam mengelola ini.
Pak Arief, ini bagaimana menciptakan tadi ekosistem.
Yang di mana pangan itu.
Apakah itu kita produksi sendiri atau impor itu ada terus menerus.
Dengan harga yang tentu saja masuk akal.
Dan juga dengan sesuai dengan.
Kualitas yang diinginkan.
Pada waktu yang sama kan ada misi.
Itu juga menolong.
Khususnya para petani yang memiliki tadi lahan lahan yang kecil istilahnya.
Jadi kita itu memproduksi sesuatu.
Siapa yang menjadi off takernya.
Marketnya itu siapa?
Karena seperti beras.
Kan beras bukan satu macam.
Jadi ada namanya beras khusus.
Beras khusus itu kalau Mbak Desi itu ke rumah makan Timur Tengah ya.
Misalnya basmati.
Atau kalau beras Jepang kalau.
Memang banyak jenis-jenis itu.
Beras khusus namanya.
Beras khusus kita nggak terlalu sentuh ya.
Karena ini kecil lah.
Mungkin sekitar 300 sampai 500 ribu ton.
Itu ada marketnya dan itu memang untuk Horeca, hotel, restoran, catering.
Kemudian untuk turisme.
Itu memang harus ada gitu ya.
Bukan berarti pemerintah suka import, bukan.
Tetapi produk ini memang harus ada.
Masa nanti ada tamu dari luar pengen makan nasi kebuli.
Nggak ada, adanya beras Ciherang kan nggak pas gitu ya.
Jadi yang seperti ini juga mesti disampaikan.
Nah, khusus untuk tadi berdasarkan market.
Memang itu yang harus kita kerjakan.
Kalau kita ada di retail tuh.
Kita tahu persis loh, Mbak.
Berapa kebutuhan line by line.
Kemudian apabila dia satu kategori.
Dia bisa disubstitusi.
Ini kembali ke stok pangan ini.
Kita mulai dari beras ini yes or no aja ini.
Tadi kebutuhan 30 juta kilo per tahun.
Jadi per bulan 30 juta ya.
Jadi per bulan 2,5 juta ton.
Jadi tidak untuk minimal tahun berapa Berapa. Oh, begini.
Sampai berapa ini stok cadangan?
Untuk beras, hari ini saya mau sampaikan ke Mbak Desi.
Karena Bulog hanya punya stok sekitar 220 ribu ton hari ini.
Dari kapasitas gudang 3,75 juta ton.
Padahal kan kita waktu itu achieve ini.
3 tahun terakhir.
Jadi gini, kita pakai data BPS.
Tahun 2022 surplusnya itu 1,3 juta ton.
Itu kan artinya kurang lebih setengah bulan aja.
Tahun 2021 surplusnya kurang lebih sama.
Tahun kemarin 2022 itu 1,3.
Jadi beras itu punya karakter ada di panen raya.
Panen raya itu di bulan Maret, April, Mei.
Seperti ini nih, panen raya.
Dan proyeksi panennya seperti apa?
Kalau menurut data dari BPS, kita akan punya kelebihan sekitar 2,7 ditambah 1,3 tambah 1 juta.
Karena sampai dengan panen ini kita itu kemarin memang kosong ya.
Sehingga pada saat panen yang sekarang ini masuk ke kantong-kantong rumah tangga tani dulu.
Dalam 3 bulan panen ini kita harus hitung.
Badan Pangan akan hitung ya, dengan kementerian, lembaga termasuk BPS.
Kalau 3 bulan panen ini ya, bisa cukup, ya, kita nggak perlu pengadaan dari luar.
Karena bulan Mei Juni itu nanti dia langsung decline, akan di bawah.
Karena panen raya itu grafiknya begini, gini, terus turun begini.
Dan kita panen biasanya berapa? Dua kali setahun?
Panen itu sebenarnya ada panen rendeng.
Panen rendeng itu yang sekarang nih, panen basah hujan.
Jadi gabahnya basah.
Kemudian ada panen gadu.
Yang terakhir panen sisa.
Sisanya di akhir tahun.
Jadi jangan mimpi kita bisa mengisi stoknya Bulog.
Di bulan November, Desember, Januari.
Jadi di situ ternyata sebenarnya bisa dikalkulasi kapan kita harus import dan.
Ini import ini mau tidak mau dilakukan ya.
Import sebagai alternatif terakhir.
Pada saat hitungan kita pemenuhan dari dalam negeri tidak cukup.
Tapi April, Mei proyeksi BPN.
Badan Pangan Nasional masih kita sama sama melihat.
Karena kemarin koreksi dari Bulog itu sekitar 750.
Huge number. That is big ya. Big.
Kalau satu kontainer bisa 28 ton. Ya.
Sumbernya, country originnya ada dari Australia, New Zealand,
Kemarin ada dari Brazil.
Yang satu lagi yang Mbak sampaikan tadi adalah yang dari India.
Dari stok daging kita dan dari mana saja biasanya kita dapatkan, karena ini biasanya kita import dari macam-macam kan.
Betul. Khusus untuk daging.
Kebutuhan nasional itu sekitar 700.

Jadi ini kalau
Mbak Desi lihat kepala saya ini isinya.
Stok semua nih, tahu angkanya berapa.
Jadi sapi hidup.
Kurang lebih sekitar.
Tergantung jenis sapinya.
Itu yang pertama.
Ada sapi Sumba, ada sapi di NTT dan lain-lain. Itu berapa persen dari konsumsi sapi? Karena kan
Dan sekarang orang mencarinya kualitas daging ya ini. Antara sapi lokal dan sapi impor ini kan ada beda-beda lah ininya. Betul. Kalau sapi ini macam-macam. Kalau
Desi mungkin suka Black Angus. Ya kan? Tapi saya justru suka ini, kalau untuk rendang suka ini dari kerbau.
Nah, daging kerbau lain lagi tuh.
Kalau orang Padang.
Itu sukanya rendang daging kerbau.
Lebih apa gitu?
Karena seratnya besar.
Jadi kalau rendang punya.
Nah, tadi kembali ke.
Kita juga mengimport sapi.
Dalam bentuk meat boxes.
Satu box itu 20 kiloan gitu ya.
Kalau satu kontainer bisa.
Sumbernya, country originnya ada dari.
Kemarin ada dari Brazil.
Yang satu lagi yang Mbak sampaikan tadi adalah.
Yang dari India.
Daging kerbau itu kita menugaskan Bulog.
Saya sudah menugaskan Bulog.
Sebagai Kepala Badan Pangan Nasional.
Tentunya melalui Rakortas.
Kepada RNI, ID Food, BUMN Holding.
Lapangan 100.000 ton.
Nah, kalau frozen condition itu datangnya.
Udah dalam boxes sehingga bisa kita simpan.
Kita stacking dalam.
Tapi biasanya itu kan berkaitan dengan keperluan ini ya.
Dan lain. Jadi sebenarnya cost-nya kan.
Lebih tinggi kan dari situ.
Enggak juga, enggak. Jadi sekarang rata-rata.
Antara 300 sampai 500 rupiah per
Kilo per bulan.
Katanya lebih tinggi di situ karena kita.
Membakar lebih banyak metan. Oke.
Jadi secara keseluruhan.
Kita aman ya stok pangan kita.
Ramadan dan Lebaran.
Dan mudah-mudahan kita.
Sampai akhir tahun. Kalau
Memang harus impor itu biasanya di bulan-bulan.
Khusus untuk beras, tapi kalau daging.
Harusnya untuk yang produk.
ETA-nya itu kita atur.
Jadi kapan kita pesan dan lain sebagainya.
Karena sudah dapat izin.
Tinggal atur datang barang. Kalau ke
Kedelai ini, nah ini biasanya juga.
Lumayan cukup sensitif karena kita tidak bisa.
Memproduksi atau kita tidak memproduksi.
Sebenarnya bisa ya. Bisa.
Tidak memproduksi dalam jumlah yang
Memadai. Ini bagaimana ke depan?
Masalah tahu tempe.
Karena ini wilayahnya Pak Mentan sebenarnya.
Jadi produksi itu ada di Kementerian Pertanian.
Rapat-rapat dengan Pak Presiden.
Beliau menyampaikan bahwa iya langsung.
Mulai dikurangi importnya.
Tanam 300.000.
Rata-rata itu per hektar.
Kalau kita menggunakan.
Benih atau bibit.
Dari Indonesia itu hanya.
1,2 ton per hektar gitu ya.
Sementara di.
Di Amerika atau di China apalagi.
Amerika itu Pakai GMO biasanya.
Betul, bisa sampai 4 ton per hektar.
Gitu ya. Nah, Pak Presiden.
Itu sudah sampaikan bahwa kalau.
Menggunakan GMO di luar.
Kenapa kita nggak pakai?
Ya, ada sebagian.
Menyampaikan bahwa JMO.
Yang kita impor dari Amerika.
Iya, apalagi dari China.
Jadi kita ini lebih banyak dibohongin sebenarnya.
Sehingga perlu orang-orang pinter.
Orang-orang cerdas gitu ya, yang memang.
Realistis dan benar ya.
Tidak memulai GMO gitu ya.
GMO itu di luar negeri.
Karena mereka yang memiliki paten.
Ya Pak Arief, seperti Monsanto dan.
Patennya atau mereka.
Sangat inilah. Banyak mobil.
Juga patennya di luar, masuk juga di Indonesia.
Tinggal kita itu sekarang.
Keperluannya apa? Kalau kita
Mau tanam di Indonesia kedelai.
Itu kita pernah dulu.
Menjadi salah satu.
Produsen kedelai yang baik ya untuk kita.
Jadi ada reason misalnya.
Kalau kedelai di Indonesia.
Butirannya kecil, kemudian.
Hanya cocok untuk tahu.
Kemudian kalau yang besar-besar harus.
Soya milk. Ya, soya milk. Kalau buat
Saya ya, buat saya sekarang.
Tergantung kita mau apa. Ini masalah.
Dan kembali ke habit kita.
Kalau kita mengkonsumsinya dalam jumlah.
Besar dan Indonesia, orang Indonesia.
Jauh lebih banyak makan tahu tempenya.
Ketimbang orang Amerika. Harusnya kita.
Yang mengekspor ya ini harusnya.
Nah, gula, nah ini salah satu.
Yang menjadi karena Indonesia ini.
Terhadap gula ini sangat sangat tinggi.
Apalagi ini kalau sudah musim.
Bulan suci sudah.
Semua yang manis-manis itu menjadi favorit.
Untuk buka puasa dan untuk.
Lebaran. Ini bagaimana dan kenapa?
Kita selama ini juga masih.
Sangat tergantung kepada.
Impor khusus untuk gula.
Waktu masih Hindia.
Itu pabrik-pabrik yang
Luar biasa. Dan orang Indonesia dijadikan
Budak untuk menanam tebu.
Di Suriname itu.
Indonesia hari ini.
Salah satu importir.
Nah, kalau gula
Bahasanya itu kurang lebih.
Tahun ini akan mengimpor
Sehingga sebenarnya Pak.
Jadi diabetes semua itu.
Sebagai Menteri BUMN, beliau itu bersama.
PTPN holding ya, PTPN 3.
Itu sebenarnya sudah mau.
Merencanakan swasembada gula.
Ya, nanti memang.
Itu ada konsorsium gitu ya.
Itu juga mungkin nanti partnya.
Menteri BUMN dan.
PTPN 3 gitu ya.
Kalau kita sampaikan ya.
Mulainya dari BBT.
Itu bahan baku tebu.
Tebu itu tanaman semusim, Mbak Desi.
Jadi satu tahun.
Satu kali. Kalau mau.
Mempersiapkan ya kemarin.
Hitungan Pak Erick.
Holding itu perlu.
Bisa lahannya PTPN.
Ditambah dengan perhutanan.
Sosial ditambah dengan.
Hutannya yang dimiliki.
Apa masyarakat ya.
Maksudnya tanahnya dimiliki masyarakat.
Harus ada kombinasi ketiganya itu.
Baru kita bicara mengenai.
Swasembada gula. Jadi nanti.
Selain yang harus disiapkan adalah.
Tanam sekarang untuk disiapkan setahun.
Bibit, BBT, bahan baku tebu.
Kemudian yang dipersiapkan lagi adalah.
Sekarang random man-nya itu.
Jauh di bawah. Banyak yang tua-tua.
Tidak produktif.
Betul, Mbak. Jadi kita baginya dua.
Yang sisi pertama.
Adalah on farm, sisi.
Kedua adalah off farm. Ini yang bicara bukan kepala.
Badan Pangan, ini mantan Dirut Holding.
BUMN jadinya. Karena dulu punya.
Pabrik 5 ya. RNI itu punya pabrik 5.
Kita punya persiapan.
Di sini kita harus.
Siapkan mulai bibitnya, pupuknya.
Kita hitung derajat Brix-nya berapa.
Nanti pada waktu masuk ke pabrik.
Di pabrik itu masuk.
Dan nanti hasil.
Akhirnya itu rendemennya tinggi.
Jadi rendemen itu.
Di luar negeri itu karena.
Terintegrasi mulai dari.
Persiapan lahan, pupuk.
Tepat waktu, tepat jumlah.
Sampai dengan proses.
Mesinnya juga sudah bagus.
Kemudian rendemennya baru bisa bagus. Iya.
Pak Presiden udah.
Arahkannya harga wajar.
Di petani, harga wajar di
Atau penggiling padi.
Harga wajar di konsumen.
Jadi tiga ini.
Itu ada di Badan Pangan nih.
Badan Pangan harus punya kalkulasi yang bagus ya.
Nah, ini kita kembali ke definisi dari.
Pangan dan juga kemandirian pangan.
Dan juga ketahanan pangan.
Nah, ini kan tentu saja merupakan cita-cita.
Definisi dari kemandirian.
Ketahanan, kedaulatan dari.
Kacamata Kepala Badan Pangan.
Nasional itu seperti apa?
Dalam strategi untuk menciptakan.
Ekosistem. Kalau kita lihat.
Dari hulu ke hilir itu kan di situ.
Mulai dari lahan.
Ada masalah lahan yang semakin lama.
Semakin ciut, semakin susut.
Semakin berkurang. Konversi lahan. Ya.
Kedua, mungkin dari segi produktivitas.
Banyak petani yang mungkin kurang.
Tidak produktif atau.
Tidak memiliki lahan yang cukup atau.
Mereka mungkin tidak bisa membayar.
Pupuk dan lain sebagainya.
Ada aspek harganya.
Ada distribusinya kita dari Sabang.
Sampai ke Merauke kan tadi.
Beras Solo kan mahal.
Sementara ada beras yang lain mungkin jauh lebih.
Ini ada kesenjangan atau.
Perbedaan dalam akses terhadap.
Pangan itu sendiri.
Dan terakhir ini juga.
Tantangan yang sekarang ada.
Masalah pupuk semakin langka.
Dan juga semakin mahal.
Dari ekosistem dari seorang kepala.
Badan Pangan Nasional dengan.
Sambil mendengarkan lagu.
Jadi kita harus bicara agak sedikit keras.
Iya, ini luar biasa nih.
Nomor satu sebenarnya produksi ya.
Jadi kita itu sekarang.
Ditanam di Indonesia.
Bisa kita kerjakan.
Tebu itu bisa.
You name it lah, kecuali daerah subtropis.
Jadi bawang putih.
Bukan kita nggak bisa, tetapi harus.
Jadi ada daerah-daerah tertentu.
Daerah-daerah yang tinggi.
Cabai gimana cabai?
Kalau cabai sebenarnya bisa.
Apalagi kalau sudah mau main di
Menggunakan polybag juga kalau rumah.
Tangga. Sebenarnya ini masalahnya sama terus gitu ya.
Sebenarnya isunya ada di produksi.
Kalau udah selesai.
Diproduksi ada.
Distribusi tadi Mbak Desi udah.
Itu mana daerah surplus.
Mana daerah defisit.
Ya. Kemudian kita bisa potret nih.
Indonesia itu kalau misalnya.
Kita hanya bicara.
Jawa Tengah, Jawa Timur.
Jawa Barat, Sumatera Selatan.
Itu serap yang banyak ya.
Ekstensifikasi. Nah, ini kalau dulu.
Zaman Pak Harto itu.
Intensifikasi. Jadi kalau
Misalnya sekarang rata-rata per hektarnya 5,5.
Supaya jadi enam.
Supaya bisa jadi 7 itu harus.
Apa? Nah, tentunya.
Ini dari Kementerian Pertanian.
Jangan dikurangin anggarannya.
Anggaran maksudnya untuk.
Benih gitu ya.
Karena pupuk itu.
Dan sekarang ini.
Gara-gara perang di Ukraina ini.
Kita kan masih jadi sangat terganggu.
Kan dengan suplai pupuk.
2 minggu lalu dipanggil Pak Presiden.
Ya. Pupuk itu.
Masih bagus. Kemudian.
Itu harganya bisa.
Nah, pupuk kita.
P sama K.
Itu kita tergantung dari.
Negara-negara di sana. Kemudian.
KCL juga kita tergantung di.
Beberapa negara Afrika. Sehingga.
Itu kita masih impor.
Harga di luar naik, itu akan harga.
Pupuk naik. Kemudian.
Kalau dalam APBN.
Itu dianggarkan 25 triliun.

Pada saat harga pupuk.
Yang di lock itu kalau anggaran.
Padahal kita kebutuhannya.
Kuantitinya. Sehingga kemarin.
Meeting kemarin adalah tolong dihitung.
Ulang berapa kebutuhannya.
Dari pupuk yang banyak itu kemudian.
Disederhanakan menjadi urea sama.
NPK gitu ya. Yang
Produknya banyak juga disederhanakan.
Ya, untuk beberapa komoditas.
Ada perkebunan beberapa gitu ya. Jadi.
Udah demikian. Sehingga.
Kita rasakan perlu.
Itu tepat jumlah.
Dan tepat waktu.
Kita tidak tepat jumlah.
Jadi kalau pupuk itu begini, Mbak.
Sebar urea terlalu banyak.
Ya, makin banyak makin bagus.
Enggak. Jadi mesti ada soil test.
Ini tanah ini.
Cocok atau tidak? Pertama.
Kalau kita lihat asam.
Kalau asam harus apa?
Kalau basah harus apa? Mesti ada treatment.
Lagi pupuk juga.
Berimbang gitu. Pada saat
Waktunya dipupuk, kemudian.
Itu nggak optimal. Iya, ada konsekuensinya.
Iya. Jadi kebanyakan.
Kedikitan atau tidak.
Tepat waktu itu bahaya. Dan ini.
Sangat berpengaruh terhadap produktivitas.
Produksi itu pasti pupuk, tapi petani.
Kita ini hebat. Petani.
Kita itu bisa mengkombinasikan itu.
Ya, sehingga pemerintah.
Baik pupuk bersubsidi.
Ditambah dengan peran swasta.
Karena kalau kebutuhan
Kita itu yang 10 jutanya dari.
BUMN, ada 5 pabrik pupuk.
Yang 10 jutanya itu private.
Nah, ditambah kalau.
Pupuk Indonesia Holding Company.
Produksi sekitar 13 sampai 14.
Juta. Tapi itu ada.
Lain-lainnya di situ. Surplusnya itu.
Banyaknya di urea, Mbak.
Korea yang banyak.
Sehingga kemarin Pak Presiden mengaktifkan.
Iskandar Muda, Aceh.
Nah, itu juga sekarang lagi didorong.
Mengenai izin edar.
Apa dan lain-lain. Apa ininya kekhasannya?
Dari PIM ini? Nah, itu nanti akan ada.
Ribu ton dari situ kan.
Lumayan ya, sehingga bisa mengcover.
Daerah Sumatera.
Terutama di bagian utara.
Kalau saya lihat juga produktivitas kan.
Berarti harus ada inovasi.
Panennya kalau dulu mungkin.
Atau manual, sekarang pakai combine.
Harvester, terus kemudian.
Pakai bibitnya yang.
Sudah rekayasa ini.
Bagian ya dari.
Badan Pangan Nasional.
Itu menjadi penting.
Kalau lahannya itu segitu segitu.
Produktivitas tadi dari 5,
Supaya menjadi.
6 atau 7 ton itu seperti apa.
Berarti tadi kita urut, kalau dulu tuh.
Ada panca usaha tani ya. Jadi mulai dari
Benihnya udah bagus belum?
Harus bibit unggul. Iya.
Benihnya ini nggak semua.
Daerah sama, Mbak Des. Jadi.
Misalnya gini, untuk daerah.
Mungkin makanya Inpari, ri itu irigasi.
Atau kalau
Daerah rawa, misalnya Inpara.
Kemudian daerah dataran tinggi akan berbeda.
Daerah pasang surut.
Dan memang paling bagus itu yang mengerti.
Adalah daerahnya masing-masing.
Jadi pemuliaan bibit.
Pelepasan bibit itu juga menjadi penting.
Bibit. Oke, bibit. Kemudian.
Ya, tadi ya harus mau tidak.
Mau harus ada bantuan lah.
Apalagi dengan kondisi.
Sekarang. Iya, betul.
Bagus karena petani itu yang.
Berkeringat, peternak itu yang berkeringat.
Itu mesti harus paham ya.
Berbanding lurus dengan kesejahteraan.
Petani. Coba perhatiin. Ya, dan kita
Harus paham itu, jangan kita mengharapkan.
Semua tuh harus
Murah, harus ini. Enggak begitu.
Kita tadi Pak Presiden udah arahkannya.
Harga wajar di petani.
Penggiling padi ya, harga.
Wajar di konsumen.
Jadi tiga ini itu ada.
Di Badan Pangan nih. Badan Pangan harus punya.
Kalkulasi yang bagus ya. Karena
Harga acuan ini pasti setiap kota, setiap
Daerah itu berbeda, tetapi ada itu sebagai.
Yang di bawah namanya HPP.
Harga pembelian pemerintah ini menjaga.
Ke bawah itu ya. Nggak boleh, kasihan petaninya.
Ya, kemudian kalau yang
Di hilir namanya HET, harga.
Eceran tertinggi. Nah, HET ini.
Untuk menjaga konsumen.
Kalau yang ini untuk jaga produsen.
Jadi kalau ada satu daerah kekurangan.
Pangan tertentu, sebenarnya pemimpinnya.
Harusnya patut kita.
Review gitu ya. Karena
Pemimpin itu harusnya memikirkan.
Pangan di daerahnya masing-masing.
Terakhir dan juga.
Mungkin pesan dari Pak Aris.
Kepala Badan Pangan Nasional di dunia.
Bicara mengenai krisis pangan.
Apakah di Indonesia kita juga.
Menghadapi itu, apakah
Kita juga terancam oleh krisis.
Pangan dan kalau
Kita bicara pangan, selama ini kita punya satu istilahnya yang.
Gudang atau punya lumbung itu Bulog.
Nah, bagaimana dengan
Produk produk lain dan kira kira.
Memastikan bahwa cadangan.
Pangan ini supaya supermarket kita ini.
Iya, jadi yang pertama.
Sampai dengan akut itu adalah.
Apabila kita tidak bisa menjangkau.
Sekian waktu ya tertentu.
Atau ke supermarket kosong seperti.
Yang terjadi nih sering di Eropa gara-gara.
Gara-gara.
Inflasi dan juga inflasi.
Sebelumnya COVID, sebelumnya.
Kemarin ada invasi Ukraine gitu ya.
Kalau food crisis tadi definisinya.
Insya Allah Indonesia itu.
Nggak ada negara yang seperti Indonesia ini.
Mbak Desi tanam.
Colok aja singkong gitu ya.
Ada lagunya itu. Iya, betul.
Di dunia iya gitu ya.
Di beberapa negara Afrika.
Iya gitu. Tapi di Indonesia insya Allah tidak.
Tetapi harus waspada, ya harus waspada.
Kita punya cadangan pangan pemerintah.
Ini sekarang kita lagi mau siapin.
Benar-benar peraturan presidennya.
Sudah, peraturan menteri keuangannya sudah.
Sekarang juknisnya sedang disusun.
Maju ke Pak Presiden mengenai perbadannya.
Pak Presiden tinggal tanda tangan.
Sudah selesai harmonisasi.
Ini cepat sekali nih, dalam setahun kita udah selesai.
Habis ini PR berikutnya adalah.
Memberikan BUMN di bidang pangan.
Modal tanda kutip.
Working capital dengan
Interest rate yang rendah. Sehingga.
Nanti menjadi off takernya petani peternak.
Yang captive marketnya.
Itu pengentasan kemiskinan, stunting.
Gizi buruk, daerah rentan rawan pangan.
Ini harusnya langsung.
Kelihatannya harus diskusi sendiri nih.
Khusus mengenai dari aspek.
Gizi dan nutrisi dari pangan.
Jadi harusnya sudah ada.
Sehingga badan pangan itu tinggal mengarahkan.
Diproduksi oleh peternak.
Misalnya telur atau ayam.
Yang dibeli dengan harga rendah itu.
Kita beli dengan harga yang bagus.
Kita alokasikan kepada misalnya 1,4, 1,5 juta.
Kita juga punya ikan.
Ikan itu harusnya Indonesia Timur.
Itu bisa cover semua.
Kebutuhan protein kita loh.
Nggak mesti red meat, kita punya white meat.
Jadi cadangan pangan pemerintah.
Dan yang tadi.
Ada dua BUMN, Bulog untuk
Padi, jagung, kedelai, sisanya.
Yang komoditas strategis ada di RNI.
Nah, ini kita punya.
Lebih dari 2.000.
Gudang BUMN kita.
Nggak ada yang sebesar Bulog plus RNI.
Hanya nanti untuk yang
Kita memang perlu.
Bekerja sama dengan private atau ada.
Investasi masuk untuk itu.
Ya, bersama-sama dengan BUMN di bidang
Pangan. Jadi kalau kita bicara
Indeks ketahanan pangan, suka nggak suka kita.
Harus siapkan cold storage yang
Untuk simpan dan kebutuhan berapa.
Banyak. Oke, mungkin sebenarnya waktu sudah.
Habis, tapi saya ingin bertanya ini karena.
Sudah satu tahun dan kira-kira satu.
Tahun ke depan. Selama ini tantangan.
Mengelola semua ini, apalagi ini.
Merupakan satu lembaga yang baru.
Dan kira-kira target yang
Perlu dan harus dicapai nanti kalau.
Menghadap presiden pada akhir tahun ini.
Apa yang harus?
Iya. Jadi satu tahun.
Terakhir, Badan Pangan sudah menyelesaikan.
SOTK, Badan Pangan sudah.
Menyelesaikan neraca pangan, neraca komoditas.
Tentunya dengan kementerian lembaga terkait.
Termasuk BPS dan Kemenko Perekonomian.
Kalau produksi dengan Kementerian.
Pertanian, kemudian Badan Pangan.
Beberapa harga acuan.
Pembelian untuk semua produk.
Badan Pangan sudah menyelesaikan harga.
Acuan penjualan itu juga.
Sudah selesai. Badan Pangan sudah.
Menyelesaikan bersama Menteri Keuangan.
Peraturan Menteri Keuangan untuk
Cadangan pangan pemerintah ini yang sudah.
Dicapai ya dalam waktu 8 bulan sampai.
Setahun loh, Mbak, ini keren banget ini. Sibuk ini.
Very fast gitu ya. Kenapa? Karena Pak Presiden.
Itu meminta ini harus cepat ya.
Harus cepat dan sudah kita.
Kerjakan itu. Sekarang.
Kita yang berikutnya.
Menyiapkan cadangan pangan.
Kementerian Pertanian untuk produksi.
Siapkan hilirisasi. Karena hilirisasi.
Ini menjadi penting. Jangan sampai.
Pak Mentan dan jajaran udah produksi banyak.
Kemudian nggak diserap.
Kalau dulu pernah dengar ya cabai dibuang.
Harganya di bawah 5.000.
Karena nggak ada off-takernya.
Dan tidak ada di pengolahan untuk menjadi.
Nilai tambah, yang satu.
Lagi itu teknologi.
Untuk memperpanjang shelf life.
Ini kalau di luar negeri.
Tadi kita diskusi terpisah mengenai.
Yang ada di mana-mana.
Tapi orang Indonesia juga perlu diketahui, Mbak Desi.
Kayak kita makan tahu, paling
Enak makan tahu pakai cabai rawit hijau.
Kalau nggak pakai rawit hijau, pakai cabai.
Kering nggak mau. Nah, kalau orang India.
Atau kalau kita ke Malaysia, Singapura.
Mereka makan canai ya.
Pakainya cabai kering. Tapi orang kita enggak.
Kita maunya fresh terus. Sehingga.
Mendekatkan produksi ke
Hilir ini juga menjadi penting.
Maksud saya begini, karena kita udah tahu.
Patternnya, udah tahu kebutuhannya, masing-masing.
Pemerintah daerah itu sebenarnya sudah.
Paham. Ya. Kalau saya
Hari Senin jam 8 itu Menteri.
Dalam Negeri Pak Tito mengumpulkan.
Lembaga yang berkaitan dengan pangan, ada Kementan,
Kemendak, Badan Pangan.
Kemudian Kejaksaan Agung.
Itu ada di situ semua dengan seluruh.
Seluruh pimpinan daerah termasuk Sekda, Bupati.
Itu ada semua.
Bahwa ini menjadi.
Salah satu tanggung jawab.
Pemimpin daerah. Pemimpin daerah itu.
Salah satu tanggung jawabnya adalah menyediakan.
Pangan ya untuk masyarakatnya.
Dan menjaga inflasi. Jadi mereka
Punya tim pengendali inflasi daerah.
Jadi kalau ada satu daerah.
Kekurangan pangan tertentu sebenarnya.
Karena pemimpin itu harusnya.
Memikirkan pangan di daerahnya masing-masing.
Sehingga kerjasama antar daerah.
Atau KAD itu menjadi penting.
Tidak punya sawah, tidak punya.
Tidak punya kandang.
Waktu itu saya menjadi
Tim pengendali kita ya.
Satu tim itu tim pengendali inflasi.
Daerah terbaik terus.
Bisa menjaga inflasi. Ini persis seperti
Supermarket, nggak punya.
Feedlot, nggak punya kandang, tapi
Barangnya ada terus. Jadi kuncinya harus.
Tahu proyeksi. Yes.
Kemudian memperpanjang shelf life.
Kemudian punya inventory management.
Yang baik. Seperti persis.
Punya restoran kan harus tahu.
Berapa yang harus disimpan.
Berapa yang Dan itu.
Sangat possible, Mbak Desi, dan.
Inilah ada Badan Pangan Nasional.
Kuncinya. Baik, Pak Aris.
Sebenarnya masih banyak yang perlu kita.
Tapi mungkin nanti menunggu episode berikutnya.
Sekali lagi terima kasih atas pencerahannya.
Terima kasih. Bersama.
Kepala Badan Pangan Nasional kita.
Pak Arief Prasetyo Adi sekali lagi.
Terima kasih banyak ya, demikian.
Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini.
Dan juga di YouTube Insight.